Angka itu jauh dari sasaran lansia yang mencapai lebih dari 2,5 juta jiwa.
Masalahnya, vaksinasi itu didominasi di Surabaya.
Padahal mereka yang punya risiko tinggi untuk kematian siapa kalau dia tertular?
Tapi anehnya ya di awal ini kesalahannya itu di awal ya.
Kenapa kok prioritas lansia hanya pada ibu kota provinsi?
Nah itu gitu ya.
Nah, sekarang sih sudah mulai.
Kabupaten kota sudah melakukan.
Tapi ya itu masih timpang banget.
Windu menegaskan, kecepatan vaksinasi nasional sangat mengkhawatirkan.
Sampai hari ini kecepatan kita per hari itu masih 200.
Jadi masih 200 ya 220-an ribu.
Padahal kan seharusnya kalau kita mau mencapai target.
Bapak Presiden bisa selesai setahun.
Juta dosis harus diberikan dalam sehari.
sekarang masih dua ratus dua puluh
Nggak sampai seperempatnya.
Kan kita butuh 4 tahun lebih nanti.
Kalau kecepatan cuma segitu. Warga lansia di sejumlah

Jawa Timur pun kecewa dengan lambatnya vaksinasi ini.
Harapannya kalau bisa lebih dipercepat ya.
Kalau bisa dipercepat.
Kalau memang bisa dilaksanakan di lingkungan kami tinggal, tingkat RW di sini.
Itu mungkin lebih baik lah.
Kekecewaan juga dirasakan warga usia muda.
Lambatnya vaksinasi kepada lansia.
Tentu berdampak pada penjadwalan vaksinasi untuk warga dari kelompok lain.
Harapannya yang usia lanjut, usia lansia segera divaksin semuanya secara merata.
Agar yang muda-muda terus yang usia produktif.
Semuanya rata, semua dapat vaksinasi menyeluruh.
Kita semua kan juga di sini juga kerja ya.
Bertemu banyak orang.
Kita juga banyak bertemu orang yang usia lansia juga kayak gitu.
Jubir Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur,
Makian Jibril mengakui lambatnya vaksinasi di kalangan lansia disebabkan beberapa faktor.
Antara lain, akses ke lokasi vaksin dan kurangnya sosialisasi.
Untuk itu, pada Juni nanti,
Satgas akan membuat sentra vaksinasi di Malang Raya.
Seperti yang dilakukan Satgas Kota Surabaya dalam mempercepat vaksinasi untuk lansia.
Ini untuk selanjutnya insya Allah akan dibuat sentra vaksinasi di Malang Raya.
Jadi nanti di Kota Malang kemungkinan sekitar bulan depan, di bulan Juni.
Yang nanti akan melibatkan pemerintah kota.
Terus habis itu komunitas-komunitas dan dinas kesehatan tentunya.
Maupun dari TNI dan kepolisian.
Insya Allah nanti apabila program ini berhasil, ke depan akan diekspansi lagi ke daerah kota atau kabupaten lainnya.
Sehingga nanti vaksinasi untuk lansia bisa terpusat dan mudah untuk diakses siapa pun.
Di Jawa Timur, sampai 19 Mei 2021, lebih dari 2,2 juta jiwa sudah divaksin.
Sementara stok vaksin di Jawa Timur yang sudah didistribusikan ke daerah mencapai hampir 1,4 juta dosis.
Tim Liputan, CNN Indonesia.